Dua orang pria di Magetan dikurung di sebuah bangunan kecil mirip penjara selama puluhan tahun oleh keluarganya.
Hal ini dikarenakan karena kedua orang tersebut alami gangguan jiwa hingga sering mengamuk dan dianggap membahayakan bagi orang lain.
Pria warga Kecamatan Kawedanan, Magetan ini harus hidup dalam kurungan selama 15 tahun di sebuah bangunan berukuran 2 x 3 meter.
Pria berumur 49 tahun dan sudah beranak istri ini dikurung keluarganya sebab sering mengamuk dan dianggap mengancam keselamatan orang lain.
Menurut perangkat desa, pria ini sudah lama mengalami gangguan jiwa.
Meskipun sudah diobati ke mana-mana, tetapi dia tidak kunjung sembuh.
Sebelumnya, pria ini sempat dikurung di dalam pagar besi, tetapi karena sering digoyang dan ditarik, akhirnya pagar besi itu jebol.
Sekarang dia dipindahkan ke bangunan baru yang terbuat dari tembok yang lebih mirip dengan penjara.
Ilmu, entah ilmu apa yang dianu nggak tahu.
Ya terus gitu kejadiannya, langsung gitu.
Tempat keramaian, membuat onar, anarkis pada lingkungan.
Nasib serupa juga dialami pria lain yang masih tetangga.
Pria 57 tahun ini harus dikurung di dalam ruang kecil di belakang rumahnya karena mengalami gangguan jiwa.
Menurut adiknya, Jaimah, kakaknya mengalami gangguan jiwa setelah merantau.
Ke Kalimantan. Saat pulang ke Magetan, kakaknya sering mengamuk dan merusak barang.
Agar tidak mengganggu tetangga, akhirnya dia dikurung.
Nasib pria ini semakin memprihatinkan sebab kedua istrinya sekarang telah meninggalkannya.
Ya, belum merantau di Kalimantan, merantau udah ke mana-mana dia itu.
Ini kerja apa, kerja apa gitu.
Orang-orang belum kerja, dia udah kerja.
Nah, dia punya bini dibawa ke Kalimantan.
Bininya diambil orang, kakak saya diguna-gunain itu.
Kedua pria ini pernah menjalani perawatan medis, tetapi karena tidak kunjung sembuh.
Keluarga akhirnya lebih memilih mereka untuk dikurung. Inam Tohari, Magetan.